Sakti Anugrah dan Natalia, kedua orang tua Naila Kumairah Anugrah merasa sangat bersyukur.
Anak mereka, Naila, yang berusia 2 tahun 2 bulan, yang sempat didiagnosa awal gagal ginjal akut, dapat sembuh dan sehat kembali.
Sakti Anugrah, ayah gadis mungil ini menyatakan, 4 hari lalu di saat dirujuk ke rumah sakit, kondisi anaknya demam, tidak mengeluarkan air seni dan perut membesar.
Ini mirip dengan ciri gagal ginjal akut, padahal anaknya selama ini tidak meminum obat sirup.

Tim dokter segera melakukan tindakan medis melancarkan penyumbatan saluran kencing.
Kondisi bayinya kembali normal, dapat mengeluarkan urin walau masih melalui alat bantu.
Beruntung, cepat dipastikan bahwa bayi Naila mengalami penyumbatan saluran urin, bukan gagal ginjal akut.
Kondisinya gimana, Pak?
Saat ini yang awal-awal kita curigai itu sebagai gagal ginjal.
Nah, ternyata sudah dilakukan pemeriksaan secara komprehensif dari para spesialis kami, terutama bagian urologi.
Yang ternyata sekarang membaik, telah dilakukan penyebabnya ya, sitostomi namanya bahasa kedokteran itu.
Ternyata ada penyumbatan dan sumbatannya diperbaiki, alhamdulillah saat ini membaik.
RSUD Raden Mattaher Jambi sudah menangani 3 orang anak pasien yang diduga gagal ginjal akut.
Meskipun sempat 5 kali menjalani cuci darah, namun satu orang anak berusia 8 tahun nyawanya tidak tertolong.
Satu orang anak lagi belum sempat cuci darah, lebih dahulu meninggal dunia.